Anak kami Mahareja Rizky yang pada saat itu masih bertugas di Mabes Polri.
Dan anak kami Reja menelepon kakaknya, anak saya yang tertua Yuniartika.
Tepatnya pukul 21.30 pada tanggal 8 Juli 2000.
Di situlah kami ketahui bahwa anak kita almarhum Joshua telah meninggal dunia.
Apakah saat itu saudara langsung ditelepon oleh anak saudara Maharis Aziz?
Tapi melalui anak putri saudara ya, Yuni Artika.
Apa yang disampaikan oleh Saudara Yuni Artika ketika itu?
Pada saat itu kami telah sedang berkumpul di rumah adik kami di Padang Sidempuan.
Tujuan kami ke sana untuk berziarah ke tempat makam mama saya.
Jadi Mahareja menelepon kakaknya.
Pada 9.30 malam langsung memberitakan bahwa.
Anak kita Yosua telah meninggal dunia.
Itu pun secara singkat saja dengan suara terbata-bata.
Dia bertelepon, saya suruh keluar lantaran di ruang rumah adik saya ini.
Berkumpul semua keluarga, suara pun tidak begitu jelas.
Akhirnya saya suruh dia ke teras rumah untuk bertelepon dengan Reza.
Yang saudara ketahui pada malam hari itu juga.
Di mana tempat meninggalnya anak saudara yang bernama Nofriansyah Yosua Hutabarat tersebut?
Pada saat itu tidak mendetail diceritakan pada malam itu.
Pada malam Sabtu tanggal 8 bulan Juli.
Hanya pada saat itu semuanya kami di dalam rumah dalam keadaan duka yang sangat berat.
Mendengar tiba-tiba begitu anak kami meninggal dunia.
sedangkan kami tahu bahwa anak kita tidak bisa berada di rumah kita
sedangkan kami tahu bahwa anak kita tidak bisa berada di rumah kita

saya tahu selama ini di jakarta ini dalam keadaan sehat

Langsung saya bertelepon dengan anak kita Mahareza Rizky.
Reja memberitakan bahwa abang telah meninggal dunia, Pak.
Di rumah kita, panggilan si Joshua Prian, Abang Prian sudah meninggal.
Jadi kenapa di
Saya belum tahu, Pak, nanti saya kabari. Itulah yang dapat berita kami.
Jadi pada malam itu belum tahu di mana meninggalnya ya.
Sekarang saya ingin bertanya, kapan ya tepatnya saudara mengetahui?
Bahwa anak saudara yang bernama korban Nofriansyah Yosua Hutabarat itu tempat meninggalnya.
Dan mengapa korban tersebut sampai meninggal dunia?
Pada malam itu secara singkat sudah di perjalanan, sudah reda kami semua.
Kami diantarkan oleh teman tetangga.

kemudian di lepas lepas itu kami diantarkan ke jambi

Di mana abang sekarang? Di rumah sakit.
Saya aja, Pak, belum tahu. Itulah yang kami dapat.
Sesudah besoknya siang kami masih di perjalanan dari Padang Sidempuan ke Jambi.
Perjalanan paling standarnya 20 jam.
Jadi sesudah siang saya telepon lagi bahwa Mahareja Rizky mengabarkan lagi.
Almarhum anak kita Joshua.
terjadi kejadiannya di jambi
Terjadi tembak menembak.
Itu yang dapat kami informasikan.
Terjadi tembak menembak.
Sebagaimana yang saudara ketahui.
Katakanlah itu dari Mahareza Rizky.
Anak saudara bahwa terjadi tembak menembak.
Yang saudara ketahui saat itu.
Tembak menembak antara siapa dengan siapa?
Menurut keterangan Mahareza Rizky?
Sampai kami di rumah.
Yang secara jelasnya kami belum tahu.
Dengan siapa tembak menembak?
Sesudah kami sampai di Jambi.
Di rumah kita.
Di Sungai Bahar, Muaro Jambi.
Sudah kami temukan di sana.
Di dalam peti.
Yang diantarkan oleh
Kombes Leonardo Simatupang.
Pada saat di situlah kami mendapatkan.
Berita dari Pak Leonardo Simatupang.
Yang bertugas dari Jakarta.
Pak Leonardo ini secara singkat menceritakan.
Itu pun dikatakan Pak Leonardo.

Yang disampaikan sama dia.
Soalnya kami Pak Hutabarat.
Hanya mengantarkan jenazah.
Dengan sendirinya Pak Leonardo Simatupang.
Menceritakan secara singkat.
Itu pun lama baru Pak Leonardo menceritakannya.
Saya desak terus.
Kenapa rupanya, Pak?
Ini adalah aib.
Itulah cerita Pak Simatupang.
Kenapa? Aib apa?
Ini tidak pantas didengar oleh orang banyak.
Ini sepantasnya saya.
Saya ceritakan sama keluarga inti.
Jadi saya bilang lagi sama Pak Leonardo.
Ini semua yang di dalam rumah, Pak.
Tidak pantas, Pak, untuk diceritakan.
Sudah saya bilang tadi, Pak.
Ini keluarga semua.
Diceritakan Pak Leonardo lah secara singkat.